Anda familiar dengan lagu ini?
Ini adalah versi baru soundtrack asli film Tiga Dara.
Yang dinyanyikan kembali oleh Bonita, Emi Saras, dan Aprilia Apsari.
Setelah kita saksikan memang nggak bisa disamakan.
Justru kita menjadi katalis atau penghubung untuk generasi yang sekarang.
Kalau misalkan mereka langsung disuruh berbondong-bondong ke bioskop.
Nonton film hitam putih belum tentu mereka mau menyisihkan uangnya untuk itu kan.
Karena mereka pasti mau ada keinginan-keinginan yang lain.
Namanya juga remaja gitu.
Ini penting untuk ditonton remaja dan paling nggak pendengar-pendengar kita.
Kebanyakan kan mahasiswa.
Aransemen ulang soundtrack asli juga melibatkan musisi lainnya.
Seperti Monita Tahalea dan Titiek Puspa.
Di tahun 1960, komposer Tiga Dara, Saiful Bahri berhasil meraih Piala Citra.
Untuk kategori musik terbaik.
Dan untuk mengetahui seperti apa legendarisnya lagu ini,
Anda bisa menyaksikan selengkapnya di film Tiga Dara versi aslinya.
Yang sudah direstorasi di bioskop-bioskop kesayangan Anda.
Saya Gria Putri, Jakarta.